Menggunakan alat pelindung diri lengkap.
Petugas medis yang didatangkan pihak Kecamatan Tanah Abang.
Kamis malam melakukan upaya evakuasi puluhan mahasiswa.
Sekolah Tinggi Teologi Bethel Indonesia.
Yang tengah menjalani isolasi mandiri di gedung asrama kampus.
Jalan Petamburan 4, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Dua armada bus sekolah telah disiapkan dengan pengawalan ketat polisi.
Untuk membawa mereka yang berstatus ODP.
Ke Rumah Sakit Darurat Corona Wisma Atlet Kemayoran.
Selain mendapatkan perawatan medis,
Evakuasi dilakukan guna mencegah adanya penolakan dari warga sekitar.
Mengingat mereka telah menjalani dua kali tes yang mengarah ke COVID-19.
Sementara sekitar 100 mahasiswa lainnya masih bertahan di gedung asrama.
Dan belum diketahui apakah akan ikut dievakuasi secara bertahap.
Atau tetap menjalani isolasi mandiri di gedung asrama seminari kampus.
Ada yang ODP, ada yang positif.
Jadi dibawa semua, nanti klarifikasinya nanti di.
Di sana, di rumah sakit Wisma Atlet. Wisma Atlet.
Ada berapa banyak, Kak?
Tadi yang dibawa 37 orang.
Sisanya kurang lebih 100 lagi nanti.
Sebab di kos-kosan juga banyak.
Polsek, Pemda kerjasama sama kelurahan, kecamatan.
Nanti kita tunggu keputusan selanjutnya.
Untuk mencegah terjadinya hal yang tidak diinginkan,
Pintu gerbang kampus kemudian digembok dengan palang portal.
sebelumnya pemda berkata
Sebelumnya, pengelola Sekolah Tinggi Teologi Bethel Indonesia,
Telah melakukan dua kali tes, rapid dan swab test.
Dari 130 mahasiswa dan dosen yang menjalani tes,
Ada beberapa mahasiswa yang ditetapkan sebagai ODP.
Rizky Tiar Yahya, Jakarta.